Usai menjalankan wukuf di Arafah, jemaah haji asal Indonesia bergerak menuju Musdalifah.
Untuk mabit dan mengambil batu sebelum menuju Mina untuk melempar jumrah.
Terbatasnya bus penjemput jemaah haji dan padatnya arus lalu lintas.
Membuat ribuan anggota jemaah haji Indonesia sempat tertahan di Musdalifah.
Hingga Rabu pagi yang bertepatan dengan Hari Idul Adha di Arab Saudi.
Dengan menggunakan bus, ribuan anggota jemaah haji Indonesia diberangkatkan menuju Musdalifah.
Usai melakukan wukuf di Padang Arafah.
Ketua Kloter JKG 10 Asep Aziz Nasar meminta jemaah haji bersabar karena keterbatasan armada bus.
Diketahui melontar jumroh merupakan rangkaian puncak ibadah haji setelah wukuf di Arafah.
Dan untuk selanjutnya melakukan tawaf ifadah di Masjidil Haram Mekah. Bapak-bapaknya.
Ya, karena memang bisnya terbatas, karena dia ini pulang balik dia.
Kita mah terima aja lah karena sedang berhaji.
Ini juga mungkin salah satu ujian.
Kan sudah diprediksi dari hadis sebelumnya bahwa memang haji itu judulnya harus bersusah-susah memang.
Sudah mahal bersusah-susah.
Di situ ujian.